Kita kan kebiasaannya menghafal gitu.
Tetapi tidak melaksanakan.
Nah, jadi pertanyaannya.
Bagaimana perubahan masyarakat.
Setelah kita lakukan plastic action ini.
Di dalam desa yang sudah melakukan plastic exchange selama 8 bulan.
Itu kita sudah lihat perubahan masyarakat.
Habitnya sudah berubah, kebiasaannya sudah berubah.
Dari membuang menjadi memungut dan memilah.
Karena apa yang saya bilang di dalam plastic exchange itu adalah eduaksi.
Edukasi di dalam aksi.
Jadi dengan melakukan, bukan menghafal lagi.
Pemandangan yang kerap terlihat di sejumlah pantai di Bali.
Terutama pada bulan-bulan menjelang akhir tahun.
Pembersihan pantai di objek wisata dilakukan lebih masif.
Agar pemandangan tetap indah.
Bertonton sampah yang di antaranya sampah plastik.
Dikumpulkan, diangkut truk, lalu dibuang ke tempat pembuangan akhir.
Namun, cukupkah aktivitas rutin seperti itu untuk menyelamatkan bumi?

agar pemandangan tetap indah

Imade.
Januryase yang tinggal di Desa Sayan.
Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar, Bali.
Memiliki pandangan berbeda.
Pengurangan sampah plastik termasuk membuang sampah pada tempatnya.
Belum sepenuhnya menjadi bagian dalam keseharian masyarakat.
director universitas bahasa jawa harga sdn
Yang membuat gelisah itu kan kebiasaan.
Punya kebiasaan.
Mempengaruhi yang namanya pemikiran kita, mempengaruhi jiwa kita.
Kadang-kadang kita nggak sadarin gitu loh, ya, bahwa itu mempengaruhi pikiran kita.
Coba kalau kita sudah lihat lingkungan bersih, tanpa plastik gitu kan.
Secara tidak langsung, secara tidak sadar, pemikiran kita juga bersih.
Hingga kini, plastik sebagai kemasan masih marak digunakan.
Baik sebagai bahan pembungkus maupun sebagai kantong barang.
Banyaknya sampah plastik yang terbengkalai inilah yang memantik ide Imade Januriase.
Menukar sampah plastik dengan beras.
Ya, dengan adanya penurunan ekonomi dan lain sebagainya, kita merasa down gitu loh.
Kita bisa membangkitkan lagi semangat kita.
Nah, jadi saya sebenarnya cuma ingin membantu warga saya yang ada di Tabanan.
Saya aslinya Banjar Jangkahan, Desa Batu Aji, Kecamatan Kerambitan, Tabanan.
Tapi saya berpikir, saya tidak hanya mau ngasih aja gitu loh.
Karena kalau hanya ngasih aja, itu ada tangan di bawah, ada tangan di atas.
Tangan yang di bawah sama tangan di atas ini biar jadi satu.
Nah, kalau di Bali kita kan ada yang namanya pepatah atau slogan Tatwamasi.
Kamu adalah aku.
Jadi penerima menjadi pemberi dan pemberi menjadi penerima.
Sejak awal kuliah dan aktif di unit kegiatan mahasiswa pencinta alam.
Ayah tiga putri ini tertarik dengan isu lingkungan.
pria kelahiran seribu sembilan ratus enam puluh delapan ini memulai kegiatan tukar sampah plastik
Memulai kegiatan tukar sampah plastik dengan beras pada Mei 2000.
Bersama rekan yang sejalan.
Made Janur yang memiliki istri warga negara Amerika ini.
Membentuk Yayasan Jagat Gemah Ripah.
Dari sinilah Made Janur bergerak dan memulai aktivitas tukar plastik dengan beras.
Lokasi pertama adalah tempat kelahirannya di Banjar Jangkaha, Desa Batu Aji, Kecamatan Kerambitan,

Beras yang ia sediakan sebagai modal awal.
Direspon cepat oleh warga.
Kala itu, dalam waktu 5 hari,
Made Janur mampu mengumpulkan 1 ton sampah plastik dari satu dusun.
Hingga kini, di banjar tersebut telah terkumpul 5 ton sampah plastik.
Terdiri dari sampah plastik lembaran jenis kantong plastik atau tas kresek.
Hingga plastik lembaran bekas kemasan isi ulang.
Kita kan kebiasaannya menghafal gitu loh, tetapi tidak melaksanakan.
Nah, jadi pertanyaannya bagaimana perubahan masyarakat setelah kita lakukan plastic action ini?
Di dalam desa yang sudah melakukan plastic exchange selama 8 bulan.
Itu kita sudah lihat perubahan masyarakat, habitnya sudah.
Kebiasaannya sudah berubah dari membuang menjadi memungut dan memilah.
Karena apa yang saya bilang di dalam plastic exchange itu adalah eduaksi.
Edukasi di dalam aksi.
Jadi dengan melakukan, bukan menghafal lagi.
Kepeduliannya akan lingkungan.
Ia tularkan ke saudara dan kerabat dekatnya.
Saya melihat dulu sebenarnya saya pikir karena saya belum paham benar dengan lingkungan.
Dan dia yang mengajarkan saya lingkungan. Saya lihat dia sangat concern sama.
Terutama yang di rumah, kita sebelum plastik exchange ini.
Dari dulu dia sudah mulai mengajarkan kita di rumah untuk memilah plastik.
Antara organik dan plastik kita sudah laksanakan di rumah.
Mungkin berapa tahun yang lalu sudah sebelum ini.
Ide tukar plastik dengan beras ini awalnya dianggap tak akan bisa berkelanjutan.
Namun, tekad ingin membantu sesama dan lingkungan.
Menjadikan berbagai kendala.
Ini seolah tak berarti.
Gila, ide gilanya Pak Made Janur ini merasa dia sebagai penggiat termotivasi bahwa.
Orang yang tidak peduli dengan sampah plastik menjadi peduli, karena dapat nilai tukar dengan beras.
Artinya apa? Orang yang tidak sama sekali tidak peduli dengan sampah, peduli dia.
Memungut sampah ke sungai.
sampah di sampah
sampah di sampah
Sampah di selo.
sampah di sampah
sampah di sampah
sampah di sampah
Ini beras.
Ini beras loh.
ini beras loh
Orientasi masyarakat itu ke sana jadinya.
Makanya orang dari tidak peduli menjadi peduli.
Kita sebagai penggiat peduli.
Tapi orang yang tidak peduli menjadi peduli.
Berkat ada ide gila ini.
Kerjasamanya seperti ini.
Karena kita bisa berbagi ke masyarakat.
Dari masa pandemi ini, apa yang kita bisa lakukan untuk masyarakat?
Yang mau melakukan, kita tidak mengasih cuma-cuma.
Kita ngasih beras, mereka berbuat untuk lingkungan, untuk alam kita.
Dari sampah plastik.
Pencemaran bumi ini.
Terhindar dari sekian ton hari ini.
Kita selamatkan plastik dari bumi.
Itu ide gilanya.
Dari warga yang tidak peduli menjadi peduli.
Bumi dan Ibu Pertiwi kita ini bersih.
Sampah terhalangi ke laut.
Yen wenten sampah plastik, tiang perang.
Tidak hanya di tempat kelahirannya.
Kegiatan Plastic Exchange berlanjut ke Kota Denpasar.
Serta di Nusa Lembongan, Kabupaten Klungkung.
Di Nusa Lembongan, dalam satu bulan,
Bisa terkumpul 15 sampai 20 ton sampah plastik.
Dengan penyaluran beras hingga 55 ton.
Kegiatan plastic exchange terus menular.
Hingga saat ini, sedikitnya 200 banjar atau dusun.
Sudah ikut melakukan hal yang sama.
Dan menukarnya dengan beras.
Karena kita belum melihat, Pak.
Belum melihat ada sisi yang negatif.
Jadi kalau saya bilang belum ada alasan yang kuat untuk kita berhenti.
Jalan depan Wantilan Desa Batu Bulan Kangin.
Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar, Bali.
Mendadak ramai. Sejak pukul 8.
Secara bergantian warga datang menghampiri tenda.
Mereka yang datang membawa kantong kantong sampah plastik.
Ada yang diseret, digendong, dan ada juga yang membawanya dengan sepeda motor.
Beberapa di antaranya bahkan harus beberapa kali hilir mudik dari rumah menuju tenda untuk menyetor sampah-sampah plastik.
Penukaran sampah plastik kali ini merupakan penukaran kelima yang dilakukan di Desa Batu Bulan Kangin.
Ada 9 banjar atau dusun yang terlibat dalam kegiatan plastic exchange ini.
Kegiatan perdana dimulai pada Mei 2020.
Rencana awal, penukaran sampah plastik dilakukan satu bulan sekali.
Namun, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM selama pandemi.
membuat penyelenggaraan yang lebih besar
Jadwal penukaran ini tak menentu.
Bahkan pernah 3 bulan sekali.
Kegiatan hari ini dilakukan setelah 5 bulan vakum.
Antusiasme warga sangat tinggi saat mengetahui penukaran sampah plastik kembali dilakukan.
Pemberitahuan pun sudah disampaikan jauh-jauh hari.
Warga yang datang bahkan rela antre untuk menimbang sampah plastik yang sudah dipilah.
Selain warga yang hendak menukarkan sampah plastik.
Sekelompok pemuda dari Desa Celuk Gianyar juga datang untuk mengamati proses kegiatan.
Rencananya, kegiatan serupa akan dilakukan di wilayah desa mereka.
Insentif untuk pengumpulan sampah lembaran seperti tas kresek, plastik saset pembungkus makanan.
Serta plastik kemasan cairan isi ulang lebih tinggi dari jenis plastik lainnya.
Sebab plastik jenis lembaran ini tidak dipungut.

Padahal, sampah plastik jenis lembaran ini yang paling banyak mencemari lingkungan.
Namun, plastik yang masih berisi sisa cairan dianggap plastik basah.
Jika ditimbang, kategori ini memiliki bobot lebih berat.
Sehingga plastik kategori basah ini hanya dihargai setengah dari plastik kering.
Setiap kegiatan penukaran plastik dilakukan.
Truk-truk pengangkut sampah plastik sudah disiapkan di lokasi.
Lengkap dengan tenaga kontrol hasil pilihan plastik serta tenaga angkut ke atas truk.
Pekerjaan pengepul plastik pun berkurang karena telah dipilah oleh warga.
Pengepul kemudian membayar setelah seluruh sampah plastik tertata di atas truk angkut.
Pengepul sampah plastik yang bekerja sama dengan pegiat Plastic Exchange.
Merasakan manfaat dalam membeli serta mengangkut hasil pilah sampah plastik.
Nyoman Adi Artane yang bekerja sama dengan Made Janur.
Melayani pembelian sampah plastik di 23 desa.
Banjar yang dilayani berlokasi di Kabupaten Tabanan, Gianyar, hingga ke Kabupaten Karangasem.
jika sampah plastik yang dipilah warga sudah sesuai

jika sampah plastik yang dipilah warga sudah sesuai truk pengangkut sampah plastik akan berhasil diangkut
Sampah plastik akan langsung menuju Pulau Jawa untuk pengolahan lebih lanjut.
Namun, jika masih perlu dipilah sesuai permintaan pabrik pengolahan plastik,
Sampah plastik akan dibawa ke gudang pengepul di Sukawati Gianyar.
Di gudang pengepul, sampah plastik akan dipilah kembali lalu dipres sehingga memudahkan pengiriman.
Kerjasama dengan program Plastic Exchange ini.
Diakini akan terus berlanjut selama plastik masih menjadi kemasan makanan.
Sangat yakin, Pak, karena kita belum melihat, Pak.
Belum melihat ada sisi yang negatif.
Jadi kalau saya bilang belum ada alasan yang kuat untuk kita berhenti melaksanakan ini, Pak.
Kita akan laksanakan terus, Pak, dan yakin akan berkelangsungan.
Perangkat desa bersama perangkat banjar setempat.
Menjadi penyelenggara penukaran sampah plastik dengan beras.
Pada penukaran kali ini, 700 kg beras disiapkan.
Hingga penukaran ditutup pada pukul 13 siang.
Sebanyak 494 kg beras berpindah tangan ke warga pemilah sampah.
Sekitar 3 ton sampah dari lingkungan desa hari itu berhasil diangkut pengepul.
Tidak hanya sampah plastik yang berpindah tempat.
Agar perekonomian desa di tengah pandemi ini juga bergerak.
Beras untuk imbalan tukar sampah plastik juga dibeli dari desa setempat.
Beras ini berasal dari panen petani padi di wilayah tersebut.
Pemasok beras bahkan menyanggupi mengambil kembali beras yang dipesan.
Jika tidak terpakai seluruhnya.
Jika wilayah penyelenggara plastic exchange bukan penghasil beras.
maka imbalan tukar sampah plastik juga dibeli dari desa setempat

Asalkan bahan pokok tersebut dibeli dari pedagang di desa setempat.
Lebih mahal sedikit tidak menjadi masalah.
Yang diutamakan perekonomian desa setempat bangkit dan hasilnya dinikmati warga desa.
Jumlah sampah plastik terpilah yang didapat.
Serta jumlah beras yang tersalurkan selalu dicatat.
Termasuk jumlah penerimaan donasi dan penggunaan dana.
Data ini dapat dengan mudah diakses warga maupun donatur melalui website.
Pemanfaatan media sosial juga membantu dalam publikasi kegiatan.
Atau dokumentasi kegiatan yang sudah terlaksana.
Sejak dibentuk pada Mei 2020 hingga saat ini.
Total sampah plastik yang berhasil dikumpulkan dalam program Plastic Exchange.
Sebanyak 444.856 kg.
Beras imbalan yang disalurkan.
Mencapai 95.729 kg.
Kegiatan Plastic Exchange melibatkan sedikitnya 18.000 warga.
Perilaku masyarakat di sini.
Terus terang aja belum peduli betul.
Nah, makanya untuk saat sekarang.
Beginilah kesibukan wanita Hindu di Bali menjelang Hari Raya Galungan.
Pembuatan banten atau sesajen untuk persembahan dikerjakan beberapa hari menjelang perayaan.
Seperti yang dilakukan Nyoman Rinten bersama ibu mertuanya.
Pembuatan banten atau sajen untuk ritual persembahyangan.
Tidak hanya menggunakan bahan dari alam.
Seperti bahan janur pohon kelapa ataupun daun pelepah pisang.
Selain bunga dan buah-buahan untuk persembahan.
Banten juga sering menggunakan tambahan jajanan yang terbungkus kemasan plastik.
Alhasil, selain sampah dapur,
Sampah plastik sisa persembahan menambah besar volume sampah di masing-masing rumah tangga.
Nyoman Rinten pun mulai memilah sampah rumah tangganya.
Sejak program Plastic Exchange dimulai di Desa Batu Bulan Kangin.
Seluruh anggota keluarga ini terlibat dalam pemilahan sampah.

seperti yang diperlukan oleh bapak dan ibu mertuanya
Tujuh tahun ini pun aktif memilah sampah yang terkumpul di rumah.
Aktivitas ini kini menjadi kebiasaan dalam keseharian keluarga ini.
Pada penukaran sampah plastik kali ini, keluarga Inyoman Sueka berhasil mengumpulkan 78 kg sampah plastik.
Baik jenis sampah plastik botol serta sampah plastik jenis lembaran.
Inyoman Sueka pun mendapat 13 kg beras.
Jumlah beras yang diterima kali ini tidak seberapa.
Nyoman Sueka pernah menerima imbalan beras sebanyak 60 kg dalam sekali penukaran sampah plastik.
Aktivitas memungut dan memilah sampah plastik akan terus dilakukannya di sela-sela kegiatan utamanya menggarap sawah.
Selain mendapat beras, dampak lain yang dirasakan warga secara langsung adalah kebersihan lingkungan di rumah tangga masing-masing.
Suasana rumah menjadi bersih dan asri tanpa rongsokan sampah plastik.
Tidak membuang sampah sembarangan berdampak pada berkurangnya sampah plastik di selokan hingga di bantaran sungai.
Selain aktif mendukung kegiatan plastic exchange.
Pemerintah desa setempat.
Rutin melakukan clean up desa setiap Jumat.
Berbekal japit berbahan bambu dan kantong beras.
Kepala desa dan masyarakat berkeliling jalan desa memungut sampah plastik.
Perilaku warga sedikit demi sedikit mulai berubah.
Warga desa Batu Bulan Kangin kini lebih peduli lingkungan dibanding sebelumnya.
Perilaku masyarakat di sini terus terang aja.
Belum peduli betul.
Nah, makanya untuk saat sekarang.
Saya plot memang untuk sekarang untuk edukasi ke masyarakat.
Sekarang sudah lebih membaik.
Apalagi dengan adanya plastic etching.
Secara tidak langsung.
Kita di pemerintahan desa memberikan stimulus kepada warga.
Di samping edukasi pemilahan sampah.
Karena mampu menggugah semangat warga untuk mengumpulkan dan memilah sampah plastik.
Pemerintah desa setempat akan terus memberi dukungan bagi kegiatan plastic exchange ini.
Termasuk membantu mencarikan bantuan donasi.
Rencana pembentukan bank sampah juga akan dijalankan berdampingan dengan aktivitas plastic exchange.
saya tidak mau memberikan

Made Januriase kini menjadi salah satu dari 10 nominasi CNN Heroes.
Yang diadakan media CNN Internasional.
Ide tukar plastik dengan beras mulai membuahkan hasil.
Idenya itu dikenal dunia.
Namun itu bukan tujuan akhir.
Harapan besar Imade Januriase adalah.
Kelak kegiatan plastic exchange.
Ini tidak diperlukan lagi.
Kapan itu akan terwujud?
Edukasi terkait sampah plastik yang telah diserap warga.
Termasuk kesadaran meninggalkan penggunaan kantong plastik atau tas kresek sekali pakai.